Malang sekali sih nasib kamu.
Kamu itu nggak tahu.
Anak kandung kamu ada di rumah kamu sendiri.
Yang ada sekarang pasti kamu tersiksa.
Apa dia betah tinggal di rumah ini?
Itu kan Meka.
Kenapa dia nangis gitu?
Apa dia nggak betah tinggal di sini?
Meka kangen banget sama ibu.
Meka gak mau di sini.
Ibu juga kangen sama kamu.
Kenapa mereka harus ditakdirkan?
Jadi anaknya Mas Bram sama Farah.
Kenapa bukan anak kandungku?
Malang sekali sih nasib kamu.
Kamu itu nggak tahu.
Anak kandung kamu ada di rumah kamu sendiri.
Yang ada sekarang pasti kamu tersiksa.

Memanas-manasi.
Bram dan Ai. Selamat malam, Pak Bram.
Saya mau nengok Meka. Oh.
Kamu kok gak ngajakin Bu Elsa ke dalam?
Yuk, sekarang kita ke dalam yuk.
Kita sama-sama makan malam.
Kamu tuh ngapain kemari sih?
Loh, emangnya kenapa?
Salah kalau aku datang ke sini karena kangen sama anak aku.
Ntar di dalam biar mama siapin untuk kamu ya.
Kok pada diam?
Ayo dong, pasti kalian semua udah lapar kan?
Farah, apa-apaan sih kamu?
Oke, kebetulan ada kalian di sini.
Tolong kalian siapkan ini untuk makan malam.
Karena saya, Meka, Bu Aisyah, dan Mas Bram mau makan.
Mbak teh saha nyuruh-nyuruh.
Clara, maksudnya kamu apa sih?
Nyuruh kayak begitu?
Loh, emangnya kenapa, Mas? Apa yang salah?
Ini kan juga rumah aku.
Dan aku datang ke sini hanya untuk ngebahagiain anak aku, Meka.
Thank you.
Ini udah kelewatan.
Mereka bisa-bisanya senang-senang di rumah ini.
Tanpa memperdulikan perasaan aku sama mama.
namun lautnya masuk miar

Din?
Aku
dia masih hidup sampai mendekat
Aku
Selama ini aku udah cukup sabar.
Bukan berarti kalian bisa seenaknya aja.
Ini rumah aku, Mas.
Bawa selingkuhan kamu ke rumah ini.
Tapi bukan aku yang nyuruh Farah ke sini, Ma.
Masih belum cukup kamu nyakitin aku.
Kamu gak usah emosi dong.
Aku kan datang ke sini mau ketemu anak aku.
Dan Mas Bram.
Kamu kok malah belain selingkuhan kamu sih?
Aku nggak belain kok.
Kamu tuh bener-bener tega ya.
Aku datang ke sini baik-baik ya.
Bayu, kamu malah nampar aku. Sepertinya
ah bagaimana member stack
Aku akan terus.
Mainkan drama ini.
Gimana?
Mama gak usah sedih lagi.
Aku merasa sedih banget.
Lihat Meka ada di pihaknya Farah.
Aku mohon sama kamu sekarang juga.
Kamu pergi dari sini.
Permisi, Pak Bram.
Meka gak bisa tinggal di sini.
Kalau misalkan Meka tinggal di sini.
Takutnya jadi tambah lebih kacau.
Kamu dengerin mama ya.
Kamu harus tetap tinggal di sini.
Kamu gak salah, ini semua salah mama.
kamu itu berat
Berhak tinggal di sini.
Mama udah kehilangan cinta papa kamu.
Mama gak mau kamu sampai mengalami hal yang sama seperti Mama.
Jadi biarin aja mama yang pergi ya.
Kamu tetap harus tinggal di sini.
Ma, jangan pergi dong, Ma.
Kamu harus dengar apa kata ibumu, nak.
Kamu harus tinggal di sini, ya.
Meka pengennya tinggalnya sama ibu.
Ibu gak mau dibilang ibu ngerebut kamu.
Kamu yang sabar ya.
Memang gak ada pilihan lain.
Hidup kamu sudah cukup lama menderita, Meka.
Hidupmu harus lebih baik.
Gak mau.
Kamu tinggal sama ibu di rumah kontrakan.
maka ibu pulang ya
Kenapa sekarang aku ngerasa aku sendiri?
Semuanya pada ninggalin Meka.